Deklarasi aset dalam program tax amnesty terbesar berasal dari Singapura.
Ya memang mungkin juga banyak orang Indonesia yang punya uang lebih juga parkir dananya juga di Singapura.
Dan Duta Besar Indonesia untuk Singapura Ngurah Swajaya mencatat.
Dari total deklarasi harta luar negeri sebesar 1.012 triliun rupiah.
Deklarasi luar negeri ya dari 1.000 triliun, 1.012,6 triliun.
69%.
Periode kedua ya, belum periode ketiga.